Pemirsa, hari pertama penerapan pembatasan sosial berskala besar tahap ketiga di Checkpoint Tugutani Menteng, Jakarta Pusat.
Tampak pelanggaran dilakukan oleh sejumlah pengendara.
Ironisnya pada Jumat pagi, pelanggaran kebanyakan dilakukan pengemudi kendaraan pelat merah.
Baik dari lingkungan kementerian maupun pegawai Balai Kota DKI Jakarta.
Razia PSBB tahap ketiga oleh petugas gabungan Polantas, Satpol PP dan Dishub kembali menjaring pelanggar.
Termasuk pengendara mobil pelat merah yang bekerja di lingkungan Kementerian Perhubungan dan pegawai Balai Kota DKI Jakarta.
Para pelanggar kemudian diberi sanksi berupa teguran tertulis oleh petugas kepolisian.
Meski membawa masker, pemirsa, pelanggar tidak memakainya karena berbagai alasan.
Saya pakai kok lagi di.
Sini tadi. Oh, ditaruh. Apanya ditaruh di sini persis. Oh, bawa tapi nggak dipakai gitu. Enggak, saya selalu pakai kok. Oh, selalu pakai. Selalu pakai. Oh, tadi lagi belum dipakai. Enggak, tadi. Dia.
Tadi saya sarapan. Di bawah. Ini dipakai maksudnya agak diturunin sedikit aja tadi. Dia abis dari Alfa diturunin sedikit terus lupa dinaikin lagi. Gitu.
Sementara itu, Kanit Turjawali Satwil Lantas Jakarta Pusat AKP Harijono
Menyesalkan sikap pengendara yang tidak berdisiplin menggunakan masker.
Meski PSBB sudah diperpanjang hingga tahap ketiga.
Tim gabungan juga
Menyayangkan pengendara mobil pelat merah yang justru tidak mematuhi aturan pemerintah. Sebetulnya sih udah tahu, cuma hanya kadang-kadang mereka itu merasa pakai masker terus, ya mungkin agak mengganggu apa bagaimana gitu, Mas.